Aku mau sediain sarapan buat Raja.
Biar nanti dia ke kantor.
Ngapain sih kamu teriak-teriak?
udah lah mendingan mulai sekarang kita kasih tau semua orang
Kita bongkar identitas Mona. Ya.
kita kasih tau semua orang kalau mona itu istri raja
aku udah capek tante
aku udah gak mau kayak gini lagi
Kalau kita buka identitas Mona sekarang.
Kau mau Raja mengambil Mona?
Kalau sampai dia tahu kalau Mona itu adalah Putri.
Putri itu masih istri raja.
Itu artinya Raja masih berhak atas istrinya.
Makanya kamu jangan sembarang ngomong.
Hanya gara-gara perasaan kamu sama Mona.
Terus kamu jadi sembarangan ngomong.
Rencana kita bisa hancur kalau kita salah ngomong.
Yang Tante harus tahu,
Balas dendam Diego ke Raja itu udah selesai.
Jadi sekarang urusan Diego itu cuma urusan Mona.
Kalau misalnya sekarang Mona masih sama Raja.
Dia gak.
Kamu nggak bisa seenak-enaknya begitu.
Kamu bisa dapetin Mona.
Tapi nggak sekarang.
Kamu harus percaya sama
Terus harus sabar gitu.
harus sabar sampai kapan tante
Harus nunggu lagi.
Mau gak mau, Tante?
kamu udah gak percaya lagi sama tante
Diego udah gak percaya lagi sama tante.
Diego kasih tahu Tante ya.
Pertama, Diego gak akan pernah nganggep Raja itu sebagai kakaknya Diego.
Gak akan pernah.
Kedua, ini baru pertama kali dalam hidup Diego.
Diego jatuh cinta, Tante.
Jadi Diego gak akan pernah mau kehilangan Mona.
Diego, kamu keras kepala.
Aku tadi udah ketemu Clara dan aku udah ngomong sama dia.
Terus kamu bicara apa?
Aku bilang kalau kita tuh gak punya hubungan apa-apa.
Jadi tolong kamu kasih tahu dia, dia nggak usah khawatir.
Untuk kamu nenangin dia.
Karena setahu aku dari banyak hal.
Cuma aku yang bisa bikin dia tenang.
Ya udahlah, nggak usah basa-basi.
Mendingan atau nggak lebih baik kamu jadian aja sama Clara.
Itu apa-apaan sih, Mona?
Sok-sokan nyuruh Raja jadian sama Clara lagi.
Mau jadi pahlawan dia?
Untuk apa aku jadian sama Clara?
Karena aku sukanya sama kamu.
Tapi kan aku ini bukan putri.
Aku gak peduli kamu Mona, Putri, atau kamu siapa pun.
Yang jelas aku suka sama kamu.
Tapi Raja, takutnya nanti orang-orang ngira kamu tuh gak bisa move on dari Putri.
Kamu pikir hati aku barang yang bisa kamu pindah seenak kamu sendiri?
Aku punya perasaan, Mona.
Dan aku yakin perasaan sama hati aku itu ada untuk kamu.
Dan aku akan terus nunggu kamu.
Iya kan, Putri?
Kamu gak bisa nunggu aku, Raja.
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
aku mau berbicara sama anda
Nah, gue punya ide.
Biarin aja Tante Andis ngamuk sama gue.
Gak ada seorang pun yang bisa merubah pilihan kamu.
Apalagi kamu orang yang aku suka.
Dan aku akan tunggu.
Putri, karena aku nggak akan pernah bisa melupakan dia. Ironis banget hidup aku. Waktu
Putri udah gak ada lagi, aku baru bisa merasakan kebaikan hati Raja. Andai aja dulu aku tahu kalau
Raja adalah laki-laki yang baik, semua ini pasti nggak akan terjadi. Kadang kita harus melewati.
Hal yang buruk dulu untuk tahu apa yang terbaik. Tapi masalahnya semuanya udah terlambat. Aku sekarang adalah Mona.
Bukan putri lagi. Ini aku mau sediain sarapan buat Raja. Biar nanti dia ke kantor nggak kelaparan.
Biar Bibi yang urus. Kamu sekarang makan aja, nanti disuapin sama Bibi, ya. Aku.
Tahu kenapa kamu gak mau nikahin aku? Karena aku ini bukan istri yang baik buat kamu.
Bukan karena itu, Clara. Bukan.
Karena aku ini bukan putri.
Atau karena aku ini bukan Mona?
Aku berusaha menjadi yang terbaik segimanapun.
Aku mau sesempurna apa pun.
Aku ini tetap Clara.
Bukan Mona atau Putri, aku.
Itu kamu tahu jawabannya kan?
Intinya aku gak akan menikah dengan siapa pun.
Sebelum jasad istri aku ditemukan.
Penduduk desa menemukan jejak Putri.
Apa jangan-jangan Putri masih hidup, Om?
Lo mau jasadnya Putri ketemu, Raja?
Gue bakal kasih jasad Putri buat lo.
Gue bakal kasih depan mata lo.
Ntar lu lihat aja.
Aku pengen jenguk Clara sebentar doang, Tante.
Boleh, tapi kamu nggak boleh pergi sendirian.
Kamu diantar sama Diego ya.
Kamu tahu kan gimana anehnya Clara?
Tapi Tante, Diego dari pagi udah pergi.
Ya udah, tapi kamu tetap nggak boleh pergi sendirian.
Diantar supir ya.
Udah, tante tenang aja.
Lagi pula Clara kan sekarang tinggalnya di rumah Raja.
Jadi nggak berani dia macam-macam sama aku. Dan rumah.
Aja kan juga deket. Aku naik.

Hati ya. Kalau gitu saya permisi ya, Tante.
Assalamualaikum.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.